Nih, jalanan umum dibuat garasi.
Sebuah video yang viral di media sosial memperlihatkan satu unit mobil terparkir.
Memakan sebagian ruas jalan di Bekasi, Jawa Barat.
Tak hanya memakan ruas jalan, sang pemilik kendaraan juga memasang pembatas.
Menggunakan pipa besi, tersambung dengan rantai besi di sekeliling kendaraan.
Menggunakan jalan sebagai garasi pribadi ini memancing kontroversi sehingga viral di media sosial.
Parkir sembarangan memang bisa memancing kontroversi bahkan konflik.
Hal ini membuat beberapa kota seperti Jakarta, Depok, dan Surakarta.
Mengeluarkan aturan persyaratan kepemilikan mobil harus memiliki garasi.
Di Jakarta, aturan tersebut tertuang dalam Peraturan Daerah Nomor 5 Tahun 2004.
Tentang transportasi yang ditandatangani Gubernur DKI saat itu, Joko Widodo.
Dalam aturan pasal 140 ayat 3.
Pemilik mobil juga harus menyertakan surat bukti kepemilikan garasi.
Dan menjadi syarat penerbitan surat tanda nomor kendaraan bermotor.
Pelanggaran perda ini akan diberikan sanksi denda sebesar 2 juta rupiah.
Kota penyangga Jakarta, Depok, juga memiliki aturan serupa lewat Perda Lalu Lintas.
Dan Angkutan Jalan Nomor 2 Tahun 2012 dengan sanksi sebesar 2 juta rupiah bila ada pelanggar.
Sementara di kota Surakarta,
Pemilik kendaraan yang tidak memiliki garasi.
Akan didenda hingga 1 juta rupiah yang tertuang dalam Peraturan Daerah Kota Surakarta Nomor 10 Tahun 2000.
Tentang penyelenggaraan perhubungan.
Di setiap perumahan di Jakarta seperti kawasan Tegal Parang, Jakarta Selatan,
Pemilik kendaraan yang tidak memiliki garasi.
Disediakan kawasan parkir berbayar yang bisa digunakan bersama-sama.
Belum pernah ada konflik sih. Cuman kalau buat ya rata-rata sih orang sini juga yang parkir. Jadi dia paham kok. Oh, ini garasi.
Ini ntar mau keluar jam ini, paling udah.
Tentu kayak biasa ini sih udah.
Tentu deh. Udah paham nggak ada.
Yang parkir lagi, kecuali yang warga.
Atau tamu yang lain.
Mau main ke sini.
Paling disiarin aja ke masjid.
Kalau di situ kan ada persewaan juga itu.
Tempat buat naruh-naruh mobil.
Ada parkirannya sih ada.
Cuman udah kepenuhan kali.
Oh, ada di sini.
Sama RT disediain.
Udah ada sih emang buat.
Buat markir-markir yang bayar bulanan.
Nggak ada di sini.
Yang penting mobil kita bisa lewat aja.
Jangan sampai ganggu jalan gitu.
Kan di sini ada yang punya garasi.
Ada yang nggak punya garasi.
Yang nggak ada garasi di luar.
Jadi dia asal tahu aja, asal.
Bisa mobil yang punya garasi bisa masuk gitu.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Seperti dikutip melalui cnnindonesia.com,
Menegaskan bahwa jalan di kawasan pemukiman.
Merupakan fasilitas umum yang seharusnya menjadi milik publik.
Ia menghimbau pemilik mobil kendaraan memiliki garasi.
Sehingga tidak ada yang parkir di fasilitas umum.
Penjualan mobil di tanah air memang terus meningkat.
Namun sayangnya tidak semua orang yang memiliki mobil.
Ternyata memiliki garasi di rumah mereka.
Selain bisa menimbulkan konflik sosial,
Parkir mobil sembarangan yang memakan bahu jalan.
Ternyata bisa mengganggu arus.
Aturan syarat kepemilikan garasi ini.
Sejatinya dibuat untuk menekan perilaku warga.
Yang kerap memarkirkan kendaraannya di fasilitas umum.
Seperti jalan di depan rumah.
Selain untuk meminimalisir konflik dan gesekan antar warga,
Juga untuk memperlancar mobilitas.
Seperti ambulans dan mobil pemadam kebakaran.
Saat situasi genting.